Di sela sidang sengketa hasil Pilpres, anggota tim hukum Prabowo Gibran mengklaim telah mematahkan semua tuduhan kecurangan yang dilontarkan tim hukum Amin dan tim hukum Ganjar Mahfud kepada Presiden Joko Widodo. Kalau
Sementara tim hukum Amin menilai ahli dan saksi yang dihadirkan tim Prabowo di sesi pertama tadi tidak ada yang menyanggah keterangan ahli tim Amin soal bantuan sosial.
Ahli kami tiga orang itu. Menyatakan seseorang melanggar hukum kalau dia bukan pihak dalam perkara tersebut.
Permohonannya ini kan selalu menyalahkan Jokowi, Jokowi, termasuk mengenai bansos dan PJ juga.
Menyalahkan Menteri Dalam Negeri, tapi Jokowi dan Menteri Dalam Negeri bukan pihak dalam perkara ini.
Jadi bagaimana mungkin nanti Mahkamah Konstitusi mengatakan bahwa Jokowi melanggar hukum, melakukan kejahatan, dan juga Mendagri.
Kalau ini dalam perkara perdata istilahnya itu bahasa Bataknya, bahasa Belanda, niet ontvankelijk, gugatan tidak dapat diterima.
Jadi makanya saya bilang sudah 30 kosong. Ditambah lagi 5 kosong lagi jadi 35 kosong.
Ada beberapa hal yang menarik. Mari kita bicara konten, jangan bicara gimmick.
Karena yang diperlukan adalah perdebatan gagasan dan membangun argumen.
Dari seluruh saksi yang dihadirkan oleh 02 pada hari ini,

02 atau pihak terkait pada hari ini, tidak ada satupun ahli yang mengcounter ahli kami yang berkaitan dengan bantuan sosial.
Karena ahli yang ditampilkannya sama sekali tidak ada.
Jangan lapangan sepak bola digeser ke sini gitu.
Kan. Karena ada orang yang nggak paham soal konstitusi terus geser-geser main sepak bola ada 10-0, 20-0. Udahlah, jangan.